Sopir bus Dalimas ini dipaksa turun dari dalam bus oleh sekelompok orang di Jalan Raya Babat.
Lamongan, Jawa Timur. Sopir bus dikejar dan dikeroyok warga. Meski telah berlari untuk
Menghindar dan meminta maaf, namun emosi warga tak dapat dibendung. Aksi pengeroyokan ini terjadi
Diduga akibat warga geram karena sopir bus melawan arus dan menyebabkan kemacetan.
Kalau ada rangkaian macet itu di kanan situ langsung kita mainkan. Nggak ada lagi yang.
Tindakan-tindakan seperti kemarin. Kalau ada yang masih nyerobot lagi, langsung kita tindak.
Tegas. Hendak melakukan penertiban kendaraan yang parkir di trotoar di kawasan Bulungan, Jakarta.
Selatan, sejumlah petugas Dinas Perhubungan Kecamatan Kebayoran Baru justru menerima
Petugas Dishub melakukan penindakan dengan cara cabut pentil ban. Namun, driver ojek online yang
Tidak terima kendaraannya digembosi, emosi, bahkan petugas nyaris jadi bulan-bulanan. Kepala Suku
Dinas Perhubungan Wali Kota Jakarta Selatan Budi Setiawan mengatakan, setelah meminta bantuan
Kepolisian Sektor Kebayoran Baru, akhirnya oknum driver ojol dan petugas Dishub sepakat untuk
Inilah rekaman CCTV yang memperlihatkan sejumlah emak-emak bermotor membuang sampah.
Sembarangan di tepi jalan dekat saluran air. Peristiwa yang terjadi di sebuah gang samping.
Perumahan Klaster Sanur, Pondok Ungu Permai, Bekasi, Jawa Barat ini viral di media sosial.
Dalam rekaman terlihat dua orang emak-emak yang berboncengan motor membuang kantong sampah.
Dalam ukuran besar. Ironisnya, orang yang sama datang kembali dari arah berlawanan dan kembali.
Tersebut. Tak hanya satu, seorang emak-emak pengendara motor lainnya juga terekam membuang sampah.
Sembarangan. Jadi jangan sampai sampah-sampah ini menghambat saluran air dan kebanjiran, Pak.
Kalau banjir kan ya warga sendiri yang merasakan. Aksi buang sampah sembarangan ini meresahkan.
Warga karena wilayah itu sering dilanda banjir saat hujan akibat tersumbatnya aliran sungai.
Tim Liputan CNN Indonesia.